Dan untuk mengupas isi dan juga kapasitas janji-janji politik yang telah diutarakan masing-masing kandidat tadi malam,
Saat ini telah hadir bersama saya di Studio 2 CNN Indonesia.
Ada Mas Gun Gun Heryanto, Akademisi Komunikasi Politik UN Jakarta.
Halo, selamat siang.
Selamat siang, Mas Iqbal.
Mas Gun Gun, ini saya langsung saja, ini tentunya debat tadi malam itu sangat menarik ya.
Lebih apa ya, lebih hidup begitu dibandingkan di periode yang sebelumnya begitu.
Dan ini menurut Mas Gun Gun sendiri, dari ketiga kandidat tersebut, siapa yang paling diunggulkan?
Begini, pertama kita harus mengapresiasi dulu bahwa perdebatan tadi malam jauh lebih baik dibanding 2012.
Seperti catatan Mas Iqbal, karena dialektis, kemudian banyak proses yang kemudian mempertajam.
Masing masing yang sudah tertulis dalam visi misi dan program yang disampaikan di KPU.
Soal siapa yang terbaik tentu ini polemik dan tentu banyak indikatornya.
Kalau bicara misalnya penguatan program karena incumbent pasti diuntungkan.
Bagaimanapun kekuatan pengalaman.
Dalam mengeksekusi apa yang sudah dilakukan itu menjadi impresif.
Kita sama-sama tahu tadi malam.
Defensifnya petahana itu pada sejumlah program yang sudah dieksekusi.
Dan ini menjadi hidup sebenarnya dalam konteks narasi.
Kenapa? Karena bicara data, angka, kemudian eksekusi, implementasi program itu hidup dalam konteks persepsi.
Kemudian kalau dari sudut retorika tentu ketiganya punya plus minus.
Gaya impromptu petahana, kemudian Pak Anies yang sangat retoris gitu.
Dan banyak bicara di level makro, filosofis.
Kemudian ini kita bisa maknai bahwa semua orang itu akan dipengaruhi oleh masa lalunya atau reputasi yang dia bangun.
Kemudian pasangan nomor satu itu mengesankan diri well organized ya.
Kemudian bicara berstruktur dan menekankan pada persuasi yang sangat intens pada kelompok lapis psikologis dan lapis sosiologis.
Meskipun tidak terlalu.
Kuat dalam konteks memaparkan data untuk pemilih rasional.
Contohnya misalnya seperti eksekusi program BLT.
Itu kan Mas Iqbal bisa lihat masih ada kegamangan dalam konteks governance-nya.
Terus bagaimana misalnya tata kelola itu meyakinkan basis pemilih rasional bahwa BLT itu apakah mau merunut ke sejarah BLT di negara mana nih.
Konon katanya bisa menurunkan angka tingkat kemiskinan 12 sampai 18% antara tahun 2003 sampai 2008 di Brazil.
Apakah itu yang dijadikan prototipe?
Ataukah sebenarnya dia punya modifikasi modifikasi tertentu sehingga kemudian implementasinya bisa real.
Rasional dengan anggaran APBD yang terbatas di DKI ya 70-an triliun.
Dan itu pun di tahun pertama anggaran APBD belum bisa dieksekusi oleh Mas siapa pun ya yang menjadi gubernur.
Kenapa? Karena tahun ini sudah diketok oleh DPRD dan PLT.
Tapi tadi malam saya lihat itu memang dari dua kandidat lainnya, terutama terhadap petahana, itu sangat menyerang begitu.
Kalau saya lihat begitu, itu karena jadinya untuk yang kandidat nomor 1 maupun nomor 3.
Jadinya seperti kurang.
Explore visi dan juga misinya. Menurut
Iya, memang betul ya.
Panggung tadi malam kalau kita baca dari perspektif akademik itu namanya dramaturgi.
Impression manajemennya kuat dan salah satu penguatan dari penantang di mana pun.
Di negara mana pun dalam panggung debat konteksnya apa pun atau pilkada pilpres sama.
Biasanya penantang itu lebih ofensif.
Jadi dia mencoba untuk menyerang, mencoba untuk mencari antitesis.
Mencoba untuk kemudian mencari titik lemah dari petahana.
Dan tadi malam kita bisa lihat pasangan Agus Silvi dan Anies Sandi itu lebih banyak fokus memberi semacam kritik.
Yang sangat verbal agresif sebenarnya kepada petahana.
Tapi kalau kita lihat prosentasenya, serangan dari pihak Anies Sandi jauh lebih dominan dibanding pihak nomor satu.
Tapi, nah ini menurut tadi pertanyaan pertama saya belum terjawab.
Kalau secara umum, secara general, siapa yang paling diunggulkan ini?
Kalau saya melihat gini, kalau untuk program tadi saya sudah jawab.
program dan juga gaya komunikasi
Kalau gaya komunikasi semuanya punya plus minus.
Saya tidak, saya ingin mengatakan begini. Saya itu melihat ini penting ya, bahwa retorika itu menjadi alat.
Menjadi instrumen, tetapi kemudian substansi menjadi jauh lebih penting karena ini bagian dari political literacy mainstreaming.
Atau pengarus taman literasi politik.
Overall ya, dari seluruh perdebatan itu saya melihat kalau untuk pemilih rasional.
Pemilih rasional. Tentu pasangan nomor 2 ini leading dalam konteks mempertahankan argumen dan serangan pun bisa di.
Dan dia bisa mengetahui.
Titik-titik simpul persoalan.
Tetapi kalau dari penggunaan diksi, kalimat, kata, pasangan nomor 3 tentu banyak hal yang menarik ya.
Ikan, kail, kolam.
Kolam itu sebenarnya itu analogi analogi yang makro mengatakan bahwa oke, empowerment itu menjadi jauh lebih penting dibanding instrumen.
Hal yang instrumentalistik harus diubah ke hal yang lebih fundamental.
Contohnya misalnya bukan hanya mendirikan sekolah, tetap bukan hanya persekolahan, tetapi culture, budaya orang kemudian mendorong supaya lebih berkarakter.
Ini sebenarnya kalau bagi orang yang suka hal-hal yang akademik tentu menarik, tetapi belum tentu menarik bagi akar rumput.
Yang bicara hal yang lebih taktis.
Contoh, pasangan nomor urut 1 di situ akan kuat.
Dalam konteks treatment persuasi yang sifatnya kalau istilah akademiknya itu pay off ideas.
Artinya memersuasi pada komunikan itu pada hal-hal yang langsung menyentuh pikirannya itu supaya terbawa pada si communicator.
Misalnya BLT, bayangin dibanding misalnya bicara soal kolam, tentu eksekusi di
Persepsi masyarakat akar rumput lebih mudah membaca, mengunyah, mengkonsumsi bantuan langsung sementara.
Nah, ini itu sebenarnya bisa terlihat dari sejak BLT itu dijadikan semacam program prioritas nomor satu dari 10 program prioritas pasangan nomor satu.
Tapi gini, jadi panggung perdebatan itu Mas Iqbal, ada dimensinya banyak.
Pertama adalah dimensi strategis ya.
Dalam konteks persuasi.
Misalnya bagaimana si narator atau communicator atau orator itu bicara soal menjadikan retorika sebagai alat persuasi.
Di situ ada inventio namanya.
Penemuan dan data menjadi penting.
Contoh misalnya data yang disuguhkan Agus soal BLT, apakah kemudian menarik masyarakat lapis pemilih mana nih?
Kalau saya perhatikan itu lebih banyak menyasar pemilih psikologis ya.
Petahana sebenarnya akan sangat menarik, impresif itu bagi mereka yang berada di pemilih rasional.
Karena ya itu tadi bicara bagaimana misalnya infrastruktur dibangun, bagaimana misalnya dia mempertahankan good governance dengan tata kelola keuangan yang lebih terbuka.
Karena ini adalah amanat Undang-Undang Nomor 14 Tahun 2008 soal akses informasi yang disebut dengan keterbukaan informasi publik misalnya.
Tetapi juga ada kelemahan petahana misalnya reklamasi.
Kemudian juga tentu dalam beberapa hal adalah kasus.
Penegakan hukum yang juga dikritik oleh pasangan nomor 3 masih tumpul di beberapa sektor.
Termasuk juga adalah aspek sentuhan humanistik pada saat misalnya dia mengeksekusi seperti penggusuran.
Meskipun petahana juga mencoba untuk defense.
Nah, ini soal pemilih rasional itu.
Seberapa banyak sih pemilih rasional di DKI Jakarta ini?
Dan Ahok itu sempat menyindir pasangan nomor urut 3 begitu soal yang hanya sebagai.
Akademisi yang hanya berbicara doang.
Gitu dan tidak ada pekerjaan apa tidak.
Itu sebenarnya pernyataan itu yang terakhir ya.
Ahok yang menyerang Mas Anies itu ya agak beresiko sebenarnya.
Itu tidak terlepas juga dari gaya komunikasi dia yang pilihannya adalah impromptu ya.
Dia kan banyak mengeluarkan kalimat verbal agresif dengan kebiasaan dia yang spontan.
Termasuk ke kandidat nomor.
Dalam beberapa hal dia sensitivitas retorisnya kadang-kadang lupa di beberapa spot ya.
Seperti misalnya mengaitkan Anies dengan profesi ya sebagai akademisi.
Itu tentu akan banyak juga kalau dikritisi yang marah sih sebenarnya.
Karena kan tidak sesederhana itu.
Dan ini memang harus jadi evaluasi juga bagi Ahok di putaran berikutnya.
Jangan kemudian personifikasi ini.
Meskipun attacking boleh.
Tetapi kemudian juga harus diraba bahwa ini adalah profesi yang banyak orang juga berprofesi sama.
Begitu. Bisa jadi ini sebagai pancingan begitu.
Bagaimana nih emosi dari seorang.
Apakah masih terus terjadi atau bagaimana?
Saya melihat memang hal yang harus dikendalikan oleh gaya seperti itu.
Ini namanya kan kalau bacaan Goodikun, William Goodikun itu low contact culture.
Atau budaya kontak rendah.
Bukan berarti rendah dalam arti berbudaya ya.
Langsung menyampaikan apa yang ada di pikirannya.
Kalau high context itu biasanya menciptakan harmoni.
Kemudian menekankan pada kualitas proses dibanding hasil akhir.
Nah, Ahok itu kalau kita lihat trennya dalam berbicara kan selain impromptu tuh dia langsung to the point.
Menyampaikan apa yang dipikirannya.
Nah, maksud saya dalam debat itu memang diperlukan ofensif, defensif.
Kapan harus membuka dan kapan harus menutup.
Tetapi jangan salah elokasio soal gaya.
Dan juga soal bagaimana manajemen forum.
Misalnya jangan sampai di putaran pertama itu sudah melahirkan banyak masalah.
Nah, saya mencatat gini Mas Iqbal.
Pertama, kalau bicara soal content of message.
Ya tadi seperti kita bilang bahwa yang impresif dalam perdebatan itu kita bicara data.
Dan data itu memang kelebihannya petahana.
Tetapi kemudian juga.
Penantang itu menurut saya tidak terlalu buruk tadi malam gitu.
Maksud saya keduanya juga mencoba untuk menawarkan seperti misalnya pasangan nomor urut 1.
Kan juga banyak menawarkan program program seperti kartu Jakarta One atau Jakarta Satu.
Tetapi meskipun saya melihat masih belum detil ya.
Karena mungkin juga keterbatasan waktu dan lain-lain.
Ini detailnya seperti apa?
Kita tahan dulu.
Ini jawabannya nanti akan kami sampaikan di segmen berikutnya. Untuk itu Anda jangan beranjak.
Karena setelah jeda berikut ini saya akan kembali.
Melanjutkan dialog dengan Gun Gun Heryanto, Akademisi Komunikasi Politik UN Jakarta.
Tetaplah bersama kami.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Live.
Kita lanjutkan kembali dialog bersama Gun Gun Haryanto, Akademisi Komunikasi Politik UN Jakarta.
Ini kita lanjutkan kembali.
Ini soal gaya, apa ya, bisa dikatakan sebagai apa ini cara berbicara mereka.
Cara sudut pandang mereka dalam menyampaikan visi misi dan juga saling menjatuhkan, bisa dikatakan seperti itu.
Itu segmen kalangan mana sih yang akan mereka cari begitu?
Gini, dalam konfigurasi pemilih di DKI itu masih tersedia ceruk.
Pemilih yang masih belum dikuasai.
Namanya pemilih yang belum menentukan pilihan atau undecided voters itu.
Dan bisa jadi kelompok yang belum menentukan pilihan itu.
Masih wait and see seperti apa pergerakan para pasangan dalam menentukan rangsangan atau stimulan kepada pemilih seberapa meyakinkan.
Termasuk juga menurut saya ada yang swing ya, swing voters namanya.
Dia mungkin sudah pernah disurvei itu akan memilih si X, tetapi kemudian dia masih sangat riskan untuk juga berubah kepada pasangan kandidat lain.
Dan ini menurut saya terbaca pergerakannya.
Kalau kita membaca data, Mas Iqbal.
Data Desember yang paling.
Terdekat ya, bahwa pemilih di DKI dari 7, sekian persen itu, 7, sekian juta itu, kalau nggak salah.
Satu atau 7,2 yang akan fix menjadi pemilih. Itu sekarang yang secara prosentase itu didapat oleh
Pasangan nomor 1 karena pasangan nomor urut 1 itu tertinggi sekarang di survei 37. Kemudian.
Pasangan nomor urut 2 itu 33 dan pasangan nomor urut 3 itu 19. Ini data Kompas. Itu data dari
Dan ini kalau kita bisa lihat yang irisan elektabilitasnya masih mungkin sama-sama menang.
Dalam konteks survei ya, itu adalah pasangan nomor urut 1 dan pasangan nomor urut 2.
Karena apa? Prosentasinya tidak melampaui angka 5%.
Kan 37, 33. Jadi masih keduanya masih.
Berpotensi untuk running to second round ya. Meskipun pasangan nomor urut 3 itu juga saya lihat.
Kalau kemudian mampu memanfaatkan injury time lap terakhir ini masa kampanye karena sebentar lagi kan.
Itu bisa saja kemudian kecuali misalnya dia gini-gini aja, apa namanya, stagnan, kemudian tidak ada progres yang bisa dia rebound gitu.
Untuk kemudian memersuasi pemilih, ya kemungkinan besar memang tidak ada yang bisa 50 plus 1.
Mas Iqbal, sehingga saya membaca potensi besarnya adalah putaran kedua. Nah, debat tadi malam itu akan berpengaruh nggak sih pada ketergerakan pemilih?
Memang di konteks Indonesia, bukan hanya Pilkada DKI, konteks Indonesia sekalipun ada pengaruh meskipun tidak terlalu signifikan.
Saya bilang bahwa mudah-mudahan ini kan di DKI ini migrasinya lumayan nih dari masyarakat awam yang disebut dengan general public ke masyarakat berperhatian atau hati publiknya itu dari tahun ke tahun lumayan.
Kenapa? Kenapa saya bilang ini jadi potensi? Karena orang ini sudah mulai berpikir siapa sih kandidat yang bagus dalam konteks program-programnya.
Awalnya kan mungkin afiliasi hubungan agama, suku, ras, kemudian juga ganteng tidaknya gitu, menarik tidaknya, ya performance fisik, ganteng, kemudian istrinya cantik gitu ya. Itu penting juga ya.
Sekarang mungkin sudah, meskipun itu juga ada pemilih seperti itu, namanya pemilih psikologis tadi, tapi pertimbangan rasional pun sudah mulai masuk. Kenapa?
Karena kanal komunikasi publik lebih beragam selain media mainstream, sekarang orang bisa secara lebih personal mengakses media sosial sehingga kemudian limpahan informasi itu bisa jadi semacam input ya pada proses logika dia untuk memilih gitu.
Tapi ini bicara mengenai survei yang dilakukan oleh Kompas dan lain sebagainya. Ini tadi malam juga dilakukan survei oleh Politika Wave gitu pasca debat Cagup Cawagup terhadap sejumlah netizen gitu.
Mengatakan bahwa justru yang paling banyak.
Dan selain
Itu juga ternyata dari sini kita akan lihat ke slide selanjutnya ada.
Ya, ini namanya survei percakapan organik kan yang muncul di sosial media dan.
Ya, sangat artifisial ya.
Berterima kasih atas data ini karena memang akan menjadi input juga dalam konteks.
Para homo narrans ya, makhluk pencerita di media sosial. Dan ini juga bisa jadi semacam.
Data bagi para kandidat.
Tetapi kan tidak bisa kemudian.
Oversimplikatif itu. Maksud saya ini kan percakapan organik yang kemudian apakah.
Percakapan organik ini.
Langsung berpengaruh kepada elektabilitas atau
Tidak. Ini kan semacam oke, yang diperbincangkan ini positif atau negatif trennya.
Ketika positif itu apakah kemudian yang positif itu akan memilih atau tidak? Itu kan butuh disurvei.
Secara kuesioner, jadi responden yang tatap muka, yang kemudian bisa lebih terjaga.
Kredibilitas surveinya. Kalau ini untuk bacaan namanya kulit permukaan. Bacaan awal. Karena diambil.
Langsung setelah pasca Debat itu. Diambil langsung. Dan contoh misalnya seperti yang ini ya, sentimen percakapan.
Pasangan Agus Silvi itu negatifnya 36, positifnya 64. Tapi tahan dulu, kita akan lihat dulu. Justru ada yang
Berbeda ini dari pasangan Ahok dan juga Jarot. Ternyata justru yang negatifnya itu lebih banyak.
Pasangan selanjutnya ini ada Anies Sandi, hampir sama seperti pasangan nomor urut.
Yang berlangsung tadi malam. Bagaimana menurut Mas Gun Gun sendiri? Kalau Ini perbincangan dari netizen.
Ini saya tidak terlalu apa namanya, tidak terlalu masalah bagi saya. Tidak berpengaruh dalam.
Elektabilitas mereka nantinya? Bisa saja kemudian punya sumbangan karena apa akan juga.
Menyentuh ya, memapar individu-individu yang.
Berinteraksi di media sosial. Tetapi kemudian seberapa signifikan misalnya pengaruhnya itu yang
Kemudian harus disurvei lagi melalui survei yang lebih akademik. Political web ini tentu kan.
Membaca tren ya yang kemudian dipercakapkan. Tapi saya sih juga mengapresiasi kenapa ketika misalnya.
Ada perbincangan yang lebih banyak positif meskipun prosentasenya lebih kecil seperti.
Anies maupun Agus dibanding Ahok, tapi ternyata yang positif, perbincangan positifnya lebih banyak.
Di media sosial itu selalu ada tipologinya kan, ada yang diseminator,
Ada yang publicist, ada yang apa namanya, propagandis. Nah, macam-macam ini kita harus.
Juga saring apakah misalnya yang berinteraksi itu mesin atau yang berinteraksi itu real account.
Ya kan, dan lain-lain. Nah, Political Web tentu punya sistem untuk menghitung itu.
Saya sendiri melihat ini semacam data awal saja, menjadi data awal bahwa oke, dalam konteks perbincangan.

dalam konteks perbincangan media sosial misalnya yang tren positif itu di dua pasangan penantang ternyata
Perbincangan di media sosialnya lebih sedikit dibanding apa yang memperbincangkan term, istilah, program atau data yang dimiliki oleh petahana.
Tapi ini kalau melihat dari apa ya, kalau melihat dari diskusi tadi malam ataupun debat tadi malam, seberapa efektifkah untuk menjaring suara gitu untuk di bulan Februari nanti?
Ini kan debat ada 3 kali. Jadi saya melihat akan ada reinforcement di situ, peneguhan.
Kampanye kampanye berbasis komunitasnya sudah mereka lakukan. Nah, ini ada peneguhan 3 kali, tanggal 13, tanggal 27 Januari, tanggal 10 Februari.
Dan ingat.
Efek domino dari debat itu pada pemberitaan media dan akan diulang terus seperti dialog kita hari ini.
Kemudian juga akan muncul di beragam media sosial dan menurut saya di situlah letak pentingnya reinforcement dari debat.
Dan gaya komunikasi itu masih tetap menjadi perhatian dari publik.
Akan menjadi perhatian.
Dibandingkan hasil kerja yang sudah dilakukan.
Gini, dua-duanya komplementer. Kita nggak bisa menegasikan, misalnya program itu penting pasti.
Tetapi juga cara membawa.
Membawakan program, entah itu di level wacana, entah itu misalnya dia bicara pengalaman, itu juga jadi penting.
Jangan kemudian sepelekan sekarang rasionalitas publik.
Karena rasionalitas publik di Jakarta itu jauh lebih baik menurut saya.
Kenapa? Karena sekarang itu tidak lagi subordinat dari significant others-nya.
Dari bapaknya, dari ibunya, atau dari gurunya, atau dari dosennya.
Sekarang punya kecenderungan orang punya basis pilihan yang mengarah pada rational voters.
Tetapi kemudian kalau kemudian kita sebut bahwa apakah ketiga debat itu punya pengaruh.
Ya, punya pengaruh dalam dua hal.
Pertama, menciptakan opini publik.
Dan opini publik akan sangat penting menekan si para pasangan kalau opini publiknya buruk.
Yang kedua, beberapa persuasi atau treatment yang kemudian disampaikan bisa saja secara langsung menyentuh emosinya.
Menyentuh perasaannya atau menyentuh nalar kritisnya.
Sehingga orang yang tersentuh perasaannya.
Atau tersentuh nalarnya bisa saja kemudian beralih pada si kandidat yang menyentuhnya.
Berarti hasil survei selama ini bisa saja berubah begitu ya?
Sangat mungkin berubah.
Karena apalagi kalau kita lihat Mas Iqbal, itu masih di margin of error.
Semua angka-angka itu juga masih menurut saya bisa dipertanggungjawabkan.
Contohnya misalnya teman-teman yang kemudian mensurvey, terutama yang di bulan Desember, itu angka ya.
Irisan angkanya itu terutama kandidat nomor 1, nomor 2.
Dan saya bilang juga potensinya ada di pasangan nomor 3.
Itu berdekatan sehingga istilah surveinya itu namanya close to call.
Artinya belum kita katakan bahwa salah satu kandidat itu leading jauh dibanding kandidat lain.
Untuk terakhir ini.
Jadi bagaimana kesimpulannya?
Dengan kan masih ada dua kali debat lagi tanggal 27 Januari dan 10 Februari.
Tanggal 27 itu nanti akan banyak hal yang menarik juga.
Karena bicara pembangunan pemerintahan, reformasi birokrasi, kemudian berikutnya ada pelayanan publik.
Dan itu akan sangat diharapkan memasok data.
Jadi bukan hanya seni berbicara, tetapi juga adalah data yang penting.
Sehingga kemudian data itu akan mengokohkan kredibilitas kapasitas dari si pasangan kandidat.
Dan kemudian warga DKI punya kesempatan untuk mengkomparasikan ketiga pasangan dan memilih di 15 Februari.
Baik, Mas Gun Gun, terima kasih atas kedatangannya di Studio 2 CNN Indonesia.